Sementara itu, LSM Jaringan Islam Nusantara melaporkan Ketua KPK Agus Raharjo ke Kejaksaan Agung atas dugaan keterlibatan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Agus dilaporkan lantaran ia menjabat sebagai mantan Kepala Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah atau LKPP pada masa pembahasan pengadaan KTP elektronik tersebut.
Namun hingga saat ini Kejaksaan Agung masih menelaah laporan itu.
Kita sudah terima ada laporan dari LSM Jaringan Islam Nusantara memberikan laporan, kita sudah terima laporannya, memberikan laporan tentang AR dalam kedudukannya dulu sebagai Ketua LKPP.
Kita sudah terima laporannya dan akan kita telaah, kita pelajari lebih jauh karena laporannya itu banyak.
Kira-kira kapan ada pemanggilan mungkin buat AR-nya, Pak?
Enggak, kita telah dulu.
Laporan itu kan harus ditelaah dulu, dilihat dulu. Kita nggak bisa menentukan karena kita juga belum tahu apa isi laporannya.
Ada bukti-bukti yang disertakan oleh pelapor?
Bukti juga belum kita lihat, kita cuma terima laporan satu bendel aja gitu. Makanya kita akan telah.
berapa lama kira kira

seperti mana itu mau
ya sudah karena kita sudahliest setelah itu dan kamu menetap laporan wrestle siang

di bahagian autoritimernya
beberapa kalimat yang adil
ini kalau kalian punyadir